Khususnya Liga 1 sudah akan mulai Liga berputar 1 Juli.
Ada ya di akhir musim nanti ranking 1, 2, 3, 4 akan ada playoff.
Tapi juga ada yang namanya apa? Juara musim, ada yang juara hasil playoff.
Nanti kita bikinlah itu semua kan bagaimana supaya pendapatan daripada liga dan klub itu juga bisa lebih baik.
Tapi prestasi pun lebih baik. Supaya apa?
Dari awal pertandingan semua klub mesti bersih. Karena setiap pertandingan ada poin.